Saya mendengar apa yang sudah disampaikan oleh pimpinan KPK.
Dan tentu saya sebagai warga negara Indonesia.
Akan patuh, akan mengikuti semua proses proses hukum yang ada.
Dan sudah barang tentu kita harus junjung tinggi azas praduga tak bersalah.
Dan sudah pasti saya harus menyampaikan tentang materi yang tadi sudah disampaikan oleh pimpinan KPK.
Dalam proses-proses hukum selanjutnya.
Saya berharap ini bukan sesuatu yang bersifat politis.
Saya berharap ini bukan suatu yang bersifat di luar hukum.
Dan karenanya saya akan.
Menghadapi dan tentu kebenaran harus dibuka seluas-luasnya, selebar-lebarnya.
Saya akan mengikuti proses hukum yang ada.
Saya belum membaca apa yang disangkakan.
Karenanya saya belum, yang pasti semua proses hukum harus kita ikuti.
Karena negara hukum dan sekali lagi komitmen.
Saya jangan.

Unsur-unsur di luar hukum.
Bapak menyebut tadi unsur-unsur di luar hukum dua kali.
Dan ada di luar proses politik itu apa?
Dugaan Bapak saat ini seperti
Saya tidak bisa menduga-duga.
Karena saya baru mendengar, baru membaca.
Apa yang disampaikan oleh pimpinan KPK tentang tuduhan itu.
Tentu saya sebagai warga negara punya hak juga untuk.
Memberikan jawaban yang sebenar-benarnya.
Agar proses hukum ini bisa berjalan dengan baik, dengan lancar.
Dan tentu pada saatnya itu harus kita buktikan bersama-sama.
Karena saya tidak seperti yang dituduhkan.
Dan kita akan mengikuti nanti seperti apa proses yang ada di pengadilan.
pak apa yang ada dalam kasus tp corp lain tindak pidana korupsi lain

Sempat mangkir 3 kali juga, Pak. Apakah ini kasusnya terkait?
Semua akan kita ikuti nanti proses hukum yang ada.

Sudah sejauh mana Pak komunikasi dengan kader PKB dan juga Ketua Umum PKB terkait dengan diri Bapak?
Belum, belum, karena saya juga baru baca kan, baru tahu pengumumannya.
Dan tentu sekali lagi yang ingin saya sampaikan, ayo bersama-sama kita junjung tinggi.
Praduga tak bersalah dan jangan sampai kemudian ini membuat justifikasi seolah-olah saya bersalah.
Akan kita bersama-sama buktikan nanti di proses pengadilan.
Pak, untuk posisi jabatan menteri, Pak, sudah komunikasi dengan Pak Presiden?
Ya, karena saya baru tahu sore, tentu beri kesempatan saya nanti untuk berkonsultasi kepada Bapak Presiden.
Akan mundurkan diri, Pak? Oke. Dalam tubuh Kemenpora yang juga menjadi tersangka. Ya. Mengundurkan diri atau gimana, Pak?
Saya belum tahu seperti apa, karena saya harus bertemu dan melapor kepada Pak Presiden.
Itu saya akan menyerahkan nanti kepada Pak Presiden karena saya ini pembantu Pak Presiden.
Ya. Bilang Bapak punya uang 26 miliar. KPK bilang Bapak punya.
Disebut menerima. Iya, Pak.
Buktikan saja. Jangan pernah menuduh orang sebelum ada bukti.
Tapi Pak Hanif memang sering datang ke sini atau seperti apa nih Pak? Apa?
Pak Hanif Dhakiri tadi kami melihat ada.
Saya belum ketemu, ada?
Saya dengar teman-teman wartawan sudah di sini.
Bagaimana dengan pegawai lain, Pak, yang juga ditetapkan sebagai tersangka kan dalam tubuh Kemenpora, Pak?
Sendiri apakah ada mengetahui hal tersebut atau?
Yang saya tahu kan hasil proses sidang sudah berlangsung.
Maka tentu kita serahkan pada proses yang ada.
Dan Sudah ada surat gitu, Pak, dari surat pemanggilan? Belum.
Terima kasih semuanya. Ya.
Semoga teman-teman semuanya dalam keadaan sehat walafiat.
Bahagia semuanya ya.
Kalau Pak Imam.
Ya, setelah saya statement begini, tolong teman-teman tidak harus di sini karena komplek menteri.
Saya ada keluarga di sini, ya.
Saya anggap statement malam ini cukup di situ.
Dan beri kesempatan berikutnya nanti untuk menyampaikan lebih lanjut.
Pak, sudah.
Sudah komunikasi, Pak?
Cak Imin sudah komunikasi dengan Pak Imam.
pak apa respon keluarga gimana pak
Oke. Terima.
Respon keluarga gimana dengan pemberitaan?
Ya, tentu keluarga sangat terpukul.
Ya, tetapi saya yakin keluarga saya tahu bahwa ini resiko jabatan saya sebagai menteri.
Resiko sebagai menteri tentu harus siap dengan segala sesuatu.
Pak, ada rencana.
Pak, akan
За.
Udah pada makan belum?
Waalaikumsalam, terima kasih ya Pak. Halo.
Kiri, Pak.
terima kasih ya pak